Udah tuh nangisnya.
Mbak Mirna, makannya dikit aja kan kita dari tadi kan belum sempat makan ya.
Aku janji, Mas.
Jadi tadi tuh aku sempat lihat Rena naik mobil bak terbuka.

Ya, tapi aku sempet fotoin sih, kamu lihat deh nih.
Ya walaupun agak buram tapi seenggaknya masih ada foto kan.
Agak buram sih.
Sebentar aku zoom dulu.
Ini sih kelihatan sayang platnya. Tuh.
Masih kelihatan kan?
Bisa dijadiin bukti ini.
Yaudah kalau begitu, mendingan kita ke kantor polisi aja bikin laporan.
Tunggu, ini kita mau bilang Al atau enggak?
Udah, aku coba telepon dulu deh.
Kamu denger nggak?
kamu denger gak
Anak papa harus lebih kuat ya.
Jagain mama dari dalam ya.
Udah nangisnya udah dong ya. Stop nangisnya ya.
Angga telepon, saya angkat dulu ya.
Ini gue mau kasih informasi buat lo.
Jadi tadi tuh istri gue sempat ngeliat Reina naik mobil bak terbuka ada di belakangnya.
Oh ya, terus terus?
Mobil tiba-tiba jalan.
Ini sekarang kita mau ke kantor polisi mau buat laporan.
Soalnya tadi istri gue sempat foto mobil bak terbukanya, terus platnya juga kelihatan.
Gue susul ke sana ya.
Michi ngeliat Rena itu di mobil bak terbuka.
Terus sempat difoto juga sama Michi.
Cuman masalahnya mobilnya sempat hilang gitu.
Ini sekarang Angga lagi menuju kantor polisi mau cek plat nomornya.
Saya berangkat ke sana nggak apa-apa ya?
Ya, saya susul ke sana ya.
Tenang, ingat ya.
Ya, saya minta Randy buat jagain kamu dulu.
Nanti saya telepon mama buat datang sini buat jagain kamu ya.
Gak usah, gak usah.
Jangan keras kepala.
Dengerin saya ya.
Saya telepon mama buat jagain kamu di sini.
Kamu tenang di sini ya.
Aku minta tolong mama sekarang ke rumah sakit bisa nggak, Ma?
Soalnya sekarang aku mau ke kantor polisi.
Ya, of course.
Mama pasti bisa jagain Andin ya.
Terus kamu ngapain kantor polisi?
Iya, barusan aku dikabarin sama Angga.
Kalau Michi itu tadi di jalan sempat ngeliat Rena itu naik mobil bak, Ma.
Terus mobilnya juga udah difoto sama Michi.
Makanya sekarang aku mau kantor polisi mau ngelaporan plat nomornya.
Pokoknya mama doakan semoga dengan petunjuk dari Michi, Rena bisa segera ketemu.
Mama sama Jessy nanti akan ke rumah sakit nemenin Andin ya.
Jadi kamu jangan khawatir, oke?
Mama ke rumah sakit sama siapa?
Aku telepon Riza ya buat temenin ya.
Udah nggak usah. Nanti Mama sama Jessy bisa pesan taksi online ya. Lebih simple, oke?
Oh gitu, yaudah yaudah.
Hati-hati di jalan ya, Ma.

Michi melihat Rena di mobil bak terbuka.
Alhamdulillah. Berarti Rena udah diketemuin ya, Tante?
Terus Reina di mana, Tante?
Ya, katanya Michi, Rena itu kebawa sama mobil bak terbuka tersebut gitu.
Jadi makanya Al mau lapor ke polisi.
Astagfirullahaladzim, terus kita harus gimana dong ya, Tante?
Ya, tapi syukurlah tadi Michi katanya sih sudah.
Memoto, mengambil gambar dari plat nomor mobil bak terbuka tersebut.
Makanya mau Michi sama Al sama Angga mau lapor ke polisi.
Dengan bekal mobil, plat mobil tersebut.
Semoga ini awal yang baik untuk menemukan Reina ya, Tante.
Amin. Maka dari itu kita abisin nanti kita siap-siap ya.
Kita ke rumah sakit temenin Andin karena Al kan mau ke kantor polisi sama Michi sama Angga ya.
Kalau gitu aku boleh izin pakai telepon rumah Tante?
Aku mau telepon Suster Mirna sama Kiki ya.
Kabarin mereka tentang mobil Pak.
Thank you, Tante.
Ya Allah, semoga petunjuk yang Engkau berikan membuat keluarga kami kembali bersama.
Ayo, ayo, ya, ya, Mbak Mirna, Mbak Mirna maam dulu ya, soalnya kan perutnya belum keisi sama sekali.
Ya mau ya, bentar aja dikit dikit dikit.
Enggak, gue gak lapar. Ah, gak mau, gue pengen cari gemoy.
Mbak Mirna kalau kenapa-kenapa.
Telepon dari rumah nih.
Suster, kita udah dapat kabar kalau Reina itu ada di bak mobil terbuka.
Tapi kita masih belum dapat foto plat nomornya.
Jadi siapa tahu Suster Mirna atau Kiki ngeliat ada mobil bak, siapa tahu dalam situ ada Reina.
Oh iya. Kalau gitu saya sama Kiki nyari sekitaran sini ya, Mbak Jess ya.
Iya, makasih juga sama-sama.
Ki, kata Mbak Jess, Rena itu ada di mobil bak yang terbuka gitu.
Jadi kita mendingan cari mobil itu terus kita cek di dalamnya ada Rena apa kagak.
Yuk, yuk. Eh, tapi sebelumnya Mbak Mirna makan dulu, nanti Mbak Mirna kena.
Kenapa biar gak capek?
Udah ntar aja.
Jadi begini loh, Pak Nino.
Untuk operasi kraniotomi pengangkatan gumpalan darah di kepala Ibu Elsa itu masih dalam pemeriksaan.
Kita masih harus melakukan pemeriksaan penunjang lainnya gitu.
Tolong lakukan yang terbaik buat istri saya ya.
Oh ya, apa saya boleh jenguk istri saya?
Kalau dari saya pribadi tentu saja boleh, akan.
Tapi petugas kan memiliki protokol dan persetujuan khusus, jadi boleh ditanyakan kepada petugas.
Dokter sudah izinkan?
Baik, Pak, saya izinkan.
Tapi satu-satu, Pak.
Terima kasih.
Ya, makasih, dok.
Ma, biar aku bawa Keisha ke dalam. Ya, sayang.
Kasihan Nino, dia baru aja pulang karena sakit akibat kelelahan menjaga Elsa dan Keisha.
Pak, apa saya boleh izin nengokin anak saya juga?
Sekalian saya mau jemput Keisha di dalam.
Silahkan, Bu. Tapi jangan lama-lama, karena jam besuk di rumah sakit ini akan segera habis.
Makasih ya.
Pak, apa benar Bapak yang membawa anak itu ke sini setelah Bapak nggak sengaja menabraknya?
Iya Pak, tapi anak itu malah kabur Pak. Dan saya sekarang nggak tahu ke mana dia kabur Pak.
Suster, apa benar apa yang dikatakan oleh bapak ini?
Benar, Pak. Bapak ini yang sudah bawa anak itu ke sini.
Tapi pas saya mau lihat keadaannya lagi, anak itu sudah nggak ada, Pak.
Pak Satpam, apa bisa saya periksa CCTV rumah sakit ini? Karena untuk keperluan penyelidikan lebih lanjut.
Baik, Pak, nanti saya akan tunjukkan.
Pak, boleh saya lihat KTP Bapak?
Karena saya butuh identitas Bapak untuk saya buat laporan.
Tadi aku udah telepon Suster Mirna, Mbak Kiki. Mereka akan mulai nyari Reina di mobil bak terbuka.
Tenang aja ya.
Ya, sudah mulai cari mobil bak terbukanya.
Saya cuma berharap semoga siapa pun yang mencari Rena bisa segera menemukan Rena.
Kasian dia di luar sendirian, anak masih kecil seperti itu.
Amin. Rena pasti ditemuin.
Tante.
Andin pasti udah nungguin kita.

Kalau sampai Nino lihat, yang ada buat masalah baru nanti.
Ma, aku kok gak bisa ngubungin Andin dan Al ya?
Ya Allah, aku sampai lupa kabar Andin gimana ya?
Ya ampun, bisa jawab apa ya?
Mama mau tanya, gimana kabarnya Andin?
Apa ada sesuatu yang mengkhawatirkan, Al?
Ada yang mau saya bicarakan, tapi saya mohon.
Mama untuk bisa jaga rahasia ini dulu ya.
Jadi ini sebenarnya ada apa sih, Al?
Dan sekarang kondisi Andin tensinya naik lagi.
Tadi sempat ikut sama saya cari Rena.
Tapi karena memang nggak ketemu.
Saya bawa Andin ke rumah sakit lagi karena.
Tadi sempat perutnya kram.
Sekarang Andin lagi dijaga sama mama sama Jessica, Ma.
Dan saya mohon sama mama jangan kasih tahu ke Nino dan Papa dulu soal ini ya, Ma.
Saya takut kalau Nino tahu malah tambah buat masalah lagi, Ma.
Terus gimana? Kamu bisa kan tolong kasih tahu ke mama perkembangannya?
Mama harus di sini terus jagain Keisha sama Elsa.
Tolong kamu update mama terus ya.
Saya kasih update tentang Andin.

Gak usah khawatir.
Andin kan udah ada mama sama Jessica juga yang jagain di sini.
Ya, tadi itu saya mau ngasih tahu kalau.
Michi sempat ngeliat Rena naik mobil bak, Ma.
Dan Michi juga udah foto plat nomornya.
Makanya sekarang saya di kantor polisi lagi mau laporan ke polisi.
Mama berharap Rena segera ditemukan.
Dan kondisi Andin juga terus membaik ya, Al.
Kabarin mama terus ya.
Pasti nanti dikabarin ma.
Saya lanjut lagi ya, Ma.
Mama jaga kesehatan ya.
Cobaan apa lagi nih yang Engkau berikan ya Allah?
Andin pun juga dirawat.
Bahkan sekarang Rena menghilang.
Sudahi cobaan untuk hambamu ini ya Allah.
Hamba ingin keluarga hamba bisa kumpul.
Dan sehat kembali.
Ini Pak Aldebaran, papanya Rena.
Anak yang dilaporkan hari ini.
Dengan anak yang dilaporkan kemarin?
Yang waktu itu saya laporkan juga.
Baik, kami akan segera lakukan pelacakan.
Terhadap plat nomor mobil pickup itu.
Nanti apabila sudah ada informasi yang valid.
Maka kami segera akan informasikan kepada keluarganya.
Semoga saja tidak ada halangan apa-apa ya.
Tapi emangnya nggak bisa dicek sekarang juga?
Siapa tahu kalau dicek sekarang.
Mobil pickupnya langsung bisa ditemukan?
Mohon maaf Bu, semuanya ada prosedurnya.
Dengan pihak Ditlantas.
Dan juga Samsat.
Semuanya pasti akan kami informasikan.
Apabila ada informasi valid.
Oh ya, Bapak dan juga Ibu.
Saat ini kan zamannya digitalisasi.
Jadi Polri sudah menyediakan aplikasi online.
Yang bisa dipergunakan untuk mengecek.
Semua nomor kendaraan.
Jadi nanti caranya Bapak ataupun Ibu.
Login, kemudian input data ya.
Jadi plat nomor ini bisa dicek online tanpa harus ke Samsat?
Betul, jadi Bapak tidak perlu datang ke sana.
Caranya seperti tadi.
Login, kemudian input data ya.
makasih pak ya
Makasih ya, Pak ya.
Sebentar.
Bentar deh, oke.
Bisa cek plat nomor lewat aplikasi atau SMS.
SMS aja, berapa nomornya?
Kamu masukin nomor platnya.
Tekanan darah ibu naik lagi.
Kenapa Mas Al juga belum ngabarin sesuatu tentang Reina?
Aku bener-bener gak bisa berhenti mikirin Rena terus.
Bagaimana kabar dia?
Dia sudah makan atau belum?
Dan dia tidur di mana?
Apa perlu saya telepon Pak Al?
Gak usah. Gak usah ditanya.
Nanti yang ada dia malah terganggu.
Kamu kalau mau pulang.
Pulang aja ya, Pak Randy.
Gak usah di sini.
Gak usah jagain saya terus.
Pak Randy pasti kan ada urusan.
Saya di sini aja jagain ibu.
Ibu gak usah pikirin saya.
Saya beneran gak apa-apa kok.
Perlu bantuan?
Biar saya bantu. Ibu mau apa?
Tolong bantu saya untuk nemuin Rena.
Saya pengen Rena.
Saya mau Rena sekarang.
saya bener bener gak tenang pak rendy
Saya benar-benar gak tenang.
Saya berada di sini.
Tapi anak saya di luar.
Anak saya nggak tahu ada di mana.
Dia udah makan apa belum?
Mas Al ada di sini.
Rena pasti akan ditemuin, Bu.
Sekarang yang bisa kita lakuin ya.
Memohon pertolongan kepada Allah, Bu.
Kalau di download aplikasinya.
Bisa lebih cepat daripada.
Kalau gitu saya tunggu di luar aja.
Aku udah gagal jadi seorang ibu ya, Pak.
Kamu jangan seperti ini.
Kamu gak gagal sebagai ibu.
Kamu jangan berpikiran seperti ini.
Kamu harus tenang.
Kamu jangan sedih ya.
Aku cuma berbaring di sini doang.
Aku harusnya cari Rena.
Aku cuma bisa pasrah doang sekarang.
Kamu sedang hamil besar.
Kamu juga sedang menanti kehadiran anak kamu.
kamu harus tenang
Kamu mesti tenang.
Serahkan semuanya kepada Allah.
Kamu hanya bisa berdoa sekarang ini.
Biar Al dan kami semua mencari Rena.

Gak perlu merasa begitu.
Ya, Din.
Yang kuat ya.

Ya.
Rena pasti diketemukan kok.
dan dia pasti detek aja

Rena kan anak pinter.
Amin.
Dan kamu harus ingat satu.

Semua ini adalah takdir dari Allah.
Ini adalah cobaan yang diberikan Allah untuk kamu sama.
Kamu harus coba tenang.
Aku pikiran Rena terus.
Aku gak tenang.
Tapi kamu mesti ingat.
Ada anak kamu juga di sini.

Kamu harus pikirkan diri kamu sendiri juga.
Dan bayi kamu.
Serahkan semuanya ke Al.
Ya, kamu harus percaya.
Kamu juga bisa bantu kok dengan doa.
Walaupun tubuh kamu terbaring di sini.
Tapi kamu tetap bisa berdoa kepada Allah untuk selalu menjaga Reina di mana pun dia berada.
Untuk keselamatan dia.
Tetap positive thinking ya, Mbak Andin.
Banyak banget kok yang nyari Rena.
Bu Andin, ini makan malamnya ya.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Bu.
Mama bantu kamu.
Kamu harus jaga kesehatan kamu.
s gluku dulu
surnya udah laman
Udah tuh nangisnya.
Kita dari tadi kan belum sempat makan.
Biar kita bisa nyari Rena terus.
Gua gak selera makan, Ki.
Gue gak nafsu makan.
Kepikiran gemoy.
Kita cari gemoy lagi, Ki.
Iya, Mbak, iya abis ini.
Kiki cepet cepetin deh makannya ya.
Biar kita cepet nyari Rena lagi ya.
Mbak Mirna yakin gak mau makan?
Orek tempenya enak banget ini suaranya.
Mbak Mirna ini biasanya kalau bikin di rumah.
Mirip banget, Mbak, rasanya.
Makan ya dikit ya.
Mikirin orek tempe.
Orang gua kepikirannya gemoy.
Gue udah capek.
Mikir lu puyeng pala gue.
Gue harus cari gemoy.
Udah ayo, udah yuk, yuk.
Ya, Pak.
Udah sampai malam kayak gini kita masih.
Belum bisa nemuin Rena nih piye to, Mbak?
Udah lelah loh, Mbak.
Kalau lu lelah, lu pulang deh.
Gak apa-apa deh.
Gue sendiri aja deh nyari gemoy.
Kita harus tetap cari gemoy, Ki.
Kita nyari di mana lagi dong, Mbak Mir?
Kiki juga mau nemenin Mbak Mirna terus.
Mobil-mobil bak kebuka itu kan.
Biasanya ada di daerah pasar.
Ke daerah pasar aja yuk.
Ya masa Rena ada di pasar?
Ya kan kita emang nggak tahu keberadaan Gemoy itu di mana.
Kan kita cuma taunya tuh dia ada di mobil pick up.
Dan biasanya tuh mobil-mobil pick up.
Mobil-mobil baka buka itu adanya di pasar.
Kita ke pasar.
Eh, Mbak, bentar dulu.
Ya mungkin ini bisa jadi di sana.
Gimana kalau Mbak Mirna ngehubungin Mbak Jessi dulu kan?
tadi mbak jessy udah ngasih tau
Itu nomornya kan Mbak Jessi udah dipegangin HP.
Mendingan Mbak Mirna tanya dulu ke Mbak Jess.
siapa tau mbak jess punya pelatang mobilnya dulu kan

Tante Rosa, Mbak.
Aku.
tante rossa mbak nin
Halo, Mbak Jess.
Gimana, udah dapet plat nomor mobil baknya?
Belum dapat plat nomornya.
Tapi kita dari tadi tuh udah banyak banget nemuin mobil bak kebuka.
Nah, sekarang saya sama Kiki ini mau ke daerah pasar.
Soalnya di sana tuh banyak banget mobil-mobil kayak gitu.
Ya, Mbak Jess.
Adi, kamu masih di sini?
Iya, belum, saya baru mau hubungin Pak Al.
Kalau gitu aku masuk lagi ya.